Dan jangan berpikir kalau di luar pemerintahan itu selalu akan ngerecokin, tidak.
Kalau terminologi Bu Mega, kita memang tidak ada koalisi atau oposisi dalam presidensialisme gitu ya.
Tapi keputusan Rakernas nanti yang akan disampaikan.
Tunggu saja hasil terakhirnya itu.
Kan kita tidak bersaing antar partai dalam konteks kebangsaan.
Kalau konteks kebangsaan antar anak-anak bangsa ini ya sama kita bisa bicara.
Tinggal posisinya siapa yang ada di dalam pemerintahan, siapa yang ada di luar pemerintahan.
Dan jangan berpikir kalau di luar pemerintahan itu selalu akan ngerecokin, tidak.
Jangan-jangan akan memberikan kredit ya.
Poin-poin kredit yang sangat bagus untuk memberikan jalur atau rambu-rambu yang jalannya pemerintah akan bisa lebih baik sesuai cita-cita.
Koreksi. Di luar pemerintahan, Mas. Ya? Artinya akan di luar pemerintahan. Kamu tunggu hasil akhir Rakernas. Saya Rahmat Ibrahim.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
kamu tunggu hasil akhir akan mas